Kementerian Perhubungan mendorong masyarakat untuk melakukan mudik lebih awal.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi kepadatan pada saat puncak arus mudik Lebaran.
Yang diprediksi terjadi pada 19 hingga 21 April mendatang.
Sejumlah insentif pun diberlakukan bagi pemudik di tanggal awal.
Dan untuk membahas hal ini bergabung bersama kami.
Bu Lisha, jelang masa mudik nanti, persiapan apa saja yang kemudian saat ini
Menjadi fokus dari Jasa Marga?
Ya, kami di Jasa Marga telah menyiapkan beberapa upaya untuk meningkatkan layanan.
Baik di sepanjang jalur maupun di gerbang tol.
Seperti adanya penambahan sarana, peralatan, maupun petugas di lapangan.
Untuk peningkatan pelayanan lalu lintas sendiri, jalur
Jasa Marga juga sudah menambah 31 unit.
Kendaraan derek menjadi total 167 unit.
Hal ini juga dilakukan untuk menambah perlengkapan dan untuk percepatan penanganan.
Gangguan kendaraan yang berada di jalan tol.
Kami juga menambah sarana prasarana lalu lintas.
Seperti untuk mendukung apabila nanti diperlukan rekayasa lalu lintas.
Seperti adanya penambahan rubber cone.
Yang semula ada di sekitar 4.000 menjadi 11.000 unit.
Untuk tadi ya, untuk rekayasa lalu lintas.
Tidak hanya itu, terkait untuk gangguan yang misalkan dikarenakan.
Adanya kehabisan bahan bakar, kami juga menyiapkan adanya.
PB Motoris.
Untuk bisa membantu para pengguna jalan yang kehabisan bahan bakar.
Di gerbang sendiri kita akan juga menambah petugas di lapangan.
Untuk juga pengarahan lalu lintasnya.
Supaya bisa mempercepat transaksi yang ada di gerbang tol.
Dan juga di layanan preservasi juga kami menyiapkan petugas selama 24 jam.
Untuk memastikan standar pelayanan minimum dapat dipenuhi.
Apabila nanti mengantisipasi apabila kondisi khusus akibat cuaca ekstrim.
Dan tidak hanya itu, juga di rest area seperti kita ketahui.
Juga menjadi tempat tujuan favorit untuk para pengguna.
Jalan tol untuk beristirahat atau melaksanakan ibadah.
Juga sudah kita antisipasi dengan misalkan adanya perubahan flow.
Arus keluar masuk kendaraan.
Jadi dimohon kepada seluruh pengguna jalan tol yang akan mengunjungi rest area.
Untuk bisa mematuhi rambu yang ada, petugas yang ada di lapangan.
Dan juga sudah kita tambahkan toilet-toiletnya di sana yang portable.
Untuk bisa juga mempercepat pengguna jalan tol.
Lakukan ibadah atau di toiletnya.
Concernnya memang di rest area ya Bu ya, karena memang ini sering terjadi kepadatan.
Apakah pemberlakuan nanti pembatasan waktu 30 menit saja di rest area ini?
Akan diberlakukan pada saat puncak arus mudik nanti?
Kami menghimbau kepada seluruh pengguna jalan tol yang akan menggunakan waktunya di rest area.
Untuk bisa bijak memanfaatkan waktunya untuk melakukan ibadah atau ke toilet.
Atau mengisi bahan bakar.
Itu juga nanti akan dibantu oleh seluruh petugas yang ada di sana.
Dan juga akan dibantu oleh public address.
Jadi nanti kami juga dibantu dan berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Untuk bisa memastikan kendaraan yang masuk dan keluar ini tetap teratur.
Tidak ada penumpukan di satu titik dengan adanya flow kendaraan.
Dan juga waktu yang akan digunakan juga akan dihimbau oleh seluruh petugas yang ada di sana.
Supaya bisa lebih optimum.
Mengidentifikasi waktunya ini seperti apa nanti Bu untuk 30 menit ini?
Ini hanya seperti himbauan saja ya?
Jadi ada beragam yang kita upayakan, seperti dengan adanya himbauan juga.
Public address juga nanti para petugas di sana beserta dengan pihak kepolisian.
Juga akan bisa melihat kendaraan yang masuk dan nanti akan ditandai bahwa yang bersangkutan.
Sudah memasuki waktu yang cukup lama, misalkan di sekitar 30 menit.
Dan kami juga di beberapa titik juga memiliki rest area monitoring system.
Yang membantu adanya kapasitas yang sudah digunakan di rest area itu sendiri.
Jadi itu akan dibantu dengan teknologi juga, Mbak.
Semoga penonton CNN ternotifikasi.
Sudah ada range waktunya hanya 30 menit di rest area.
Mari berbicara sekarang mengenai diskon untuk tarif tol sendiri ya Bu ya.
Memang sudah disampaikan oleh pemerintah Kementerian Perhubungan secara resmi.
Penerapannya nanti seperti apa, Bu Lisha?
Dan hanya berlaku di luar puncak arus mudik saja ya?
Seperti kita ketahui dengan adanya cuti bersama yang dimajukan menjadi 19 April.
Itu juga menjadikan bahwa adanya prediksi puncak arus mudik akan jatuh.
Di Hamin 3 atau di hari pertama cuti bersama tersebut di hari Rabu 19 April 2022.
Dengan prediksi kami bisa mencapai 138.000 kendaraan yang akan terjadi nanti di kilometer 66 Jakarta Cikampek.
Yang merupakan pertemuan ya nanti akan kendaraan dari Trans Jawa dan Cipularang.
Nah, untuk itu Jasa Marga juga bersama pemerintah menghimbau kepada pengguna jalan untuk mudik lebih awal.
Merupakan bentuk pelayanan dan apresiasi kami kepada pengguna jalan.
Untuk memaksimalkan pendistribusian lalu lintas gitu ya.
Jadi tidak menumpuk di hari-hari puncak, tapi bisa tersebar ke lebih awal gitu ya.
Kami akan berikan diskonnya sendiri itu mulai pada hari Minggu 16 April 2023 pukul 6 hingga Selasa 18 April 2023 pukul 6 juga.
Cikampek Utama untuk yang tol Jakarta Cikampek, dan yang di Cipularang itu di gerbang tol Kalihurip Utama.
Dan untuk arus mudiknya juga, itu juga sama, kita juga akan coba menarik minat pengguna jalan tol untuk bisa menghindari waktu-waktu favorit atau waktu puncak.
Yang diprediksi juga ada di H+2 di 25 April, itu juga makanya kita berikan diskon di hari Kamis 27 April 2023 pukul 6 hingga Sabtu
April 2023 pukul 6 sama dengan diskon yang sama dan juga di gerbang tol yang sama.
Baik, Bu Lisha, boleh diulang sekali lagi informasi kepada masyarakat, pemberlakuannya untuk di ruas tol mana saja?
Tadi tanggalnya, jamnya sudah Ibu sampaikan, tapi apakah hanya di ruas tol tertentu saja pemberlakuan ini?
Ya, betul. Jadi memang hanya ada di gerbang tol Jakarta di gerbang tol Cikampek Utama di Jalan Tol Jakarta Cikampek dan juga di gerbang tol Kalihurip Utama.
Di Jalan Tol Cipularang.
Maka kita berlakukan di dua gerbang tol tersebut.
Untuk kedua arah ya, baik yang dari arah Jakarta maupun yang kalau di Kalihurip Utama itu yang dari arah Bandung.
Dari Cikampek Utama itu yang dari arah Cirebon atau dari arah Cikampek.
Oke, baik. Bu Lisha, salah satu yang juga meningkat minatnya adalah pemilik kendaraan ataupun mobil listrik begitu, Bu Lisha.
Persiapan infrastrukturnya seperti apa di sejumlah rest area ini untuk mendukung layanan stasiun pengisian untuk mobil-mobil listrik ini?
Ya, Jasa Marga melalui anak usahanya Jasa Marga Related Business, pengelola rest area di Jasa Marga Group.
Dan juga ada beberapa mitra juga yang mengelola beberapa rest area di Jasa Marga Group.
Telah memiliki SPKLU sebanyak
memiliki spklu sebanyak dua belas unit
Dan kita 11 unit, sorry, kita tambahkan 4 unit untuk selama mudik ini menjadi total 15 unit tersebar.
Ada di Palikanci 207A, di 379A Batang Semarang, dan 389B Batang Semarang.
Di Solongawi juga ada di 519A dan 519B untuk SPKLU-nya.
Dan juga ada juga di Jagorawi 10A 21B.
Di Jakarta Tangerang juga ada di 13A.
Jakarta Cikampek ada di 6B.
Di apa namanya, di Semarang Solo juga ada di 456B.
Dan juga ada di Jakarta Cikampek 57A.
Dan Cipularang juga ada di 88A dan 88B.
Hal ini juga kami kerjasamakan dengan PLN untuk bisa memastikan pasokannya.
Dan juga ada beberapa memang di beberapa titik yang kita siapkan fast charging.
Dan di setiap titik SPKLU itu juga ada dua nozzle.
Jadi nanti bisa ada dua pengendara yang bisa bergantian.
Dan juga mohon nanti diperhatikan.
Dibantu oleh petugas yang di sana.
Ada beberapa yang memang fast charging.
Dan ada juga yang memang reguler.
Jadi nanti akan berkisar pengisian waktunya.
Di 30 menit sampai 2 atau 3 jam.
Rentang untuk stasiun pengisiannya sendiri ini jaraknya berapa kilometer?
Ini tersebar ya.
Jadi memang karena kalau rest area sendiri kan itu adalah di kisaran sekitar 60 km ya.
Tapi antar ininya sendiri kita bisa di sekitar di 60 sampai 120-an ya gitu.
Jadi nanti bisa dicatat lokasi-lokasinya.
Nanti para pengguna jalan juga bisa mengakses melalui aplikasi Travoy.
atau bisa kontak call center kami empat belas delapan puluh
Untuk bisa nanti ditanyakan kira-kira jarak terdekatnya di mana.
Untuk nanti bisa kami bantu diarahkan.
Dan tidak usah khawatir juga apabila terjadi gangguan di jalan selama panjang jalan tol.
Baik itu maupun untuk kendaraan yang biasa dan juga kendaraan listrik.
Nanti akan kami siapkan mobile storing.
Untuk bisa dijemput oleh petugasnya.
Untuk dibantu dicarikan jalan keluar atau diperbaiki kendaraan yang mengalami gangguan.
Oke, jadi ada petugas dengan sistem mobile juga ya, begitu standby.
Bu Lisha, terima kasih sekali lagi update informasi Anda.
Berbagai persiapan sudah dilakukan.
Kita harap nanti pada puncaknya arus mudik bisa berjalan dengan maksimal dan lancar.
Bu Lisha Oktaviana, terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.